Anda masih bersama Ricky?
Boleh saya bicara sebentar?
Ini juga bisa bantuin lo.
Kamu balik lagi ke sini.
Eh, Pak Rafael.
Kalian di sini juga?
Kita ada urusan di sini, Tante.
Tante apa kabar?
Ricky bakal tinggal di sini, Tante.
Kang, jangan bilang ke siapa-siapa.
Kalau saya tinggal di sini ya.
Ya, tenang aja.
Kita permisi ya, Tante.
Baik, silakan, silakan.
Mari Pak Martin.
Aku telpon Randy deh.
Kalau Ricky tinggal di sini lagi.
Meeting hari ini cukup.
Terima kasih banyak.
Kami permisi dulu ya, Pak. Siap.
Boleh saya angkat telepon?
Mama ketemu sama Ricky.
Itu katanya Ricky mau tinggal di sini lagi.
Kamu ada masalah gak sih sama dia, Ren?
Mama takut nih kamu ada masalah lagi sama dia.
Oh, enggak kok, Ma.
Aku sama Ricky udah gak ada masalah.
Oh gitu, ya udah kalau begitu aman ya.
Mama khawatir aja kalau kamu nanti ada apa-apa lagi sama dia.
Kamu diapain gitu sama Ricky.

Ya udah, Mama mau infoin kamu itu aja.
Mama saya bilang kalau Ricky sekarang tinggal di apartemennya Pak Rafael.
Rik, saran gue, kalau lo mau ke mana-mana, lo jangan sendirian.
Jangan sampai ntar lo di tengah jalan, lo digebukin sama orang, terus lo dibuang.
Kamu tuh jangan gegabah sekarang.
Yang nyerang kita tadi itu nggak main-main.
Jadi kamu harus lebih waspada dan hati-hati.
Lo bilang sendiri kan ke gue.
Kalau lo nggak mau mati konyol.
jujur menurut kamu apa sih rcus
Anda masih bersama Ricky?
Boleh saya bicara sebentar?
Saya ingin bertemu.
Saya ingin bicara sebentar dengan Anda.
Yaudah, sekarang saya temuin Anda ya.
Tapi gue gak di rumah.
Iya, saya tahu Anda di apartemen Greenfield.
Barusan Al nelpon.
Dia bilang mau bicara sama gue.
Tapi dia tahu dari mana ya gue tinggal di sini?
Ya pasti dari Tante Mayang lah.
Dia kan mamanya Pak Randy.
Tadi aku sama Rena bikin jus.
Oh.
Mbak Andin, Kiki mau pamit ke kampus.
Tapi semuanya pekerjaan rumah udah Kiki beresin kok, Bu, Mbak.
Kamu kalau keluar tuh jangan sendirian.
Setidaknya harus ditemenin sama salah satu orang yang ada di depan.
Kalau gitu Kiki permisi ya, Bu.
Mama sama mamaku pernah cerita-cerita ya.
Kalau boleh tahu cerita apa aja sih, Ma?
Kita sering telepon teleponan.
Dan banyak sekali yang diceritain.

Badan kamu, aduh, demam.
Mau ke mana sih?
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh. Oh.
Makan dulu ya.
Nanti kamu gak sembuh sembuh.
Ini nih mainan.
Aduh, rewel banget.
Sambil makan ya.
Iya, nanti kita main di luar.
Makan sedikit ya.
Aduh, gak mau makan lagi.
Bisa bicara dengan Bu Rosa?
Ini dengan siapa ya?
Saya kabar baik.
Aku kebetulan lagi bingung nih.
Anak aku Aldebaran lagi sakit dan gak mau makan.
Dia lagi flu gitu.
Susah sekali makannya.
Kasian Al, Mbak.
Mau aku bikinin sup tim ayam, Mbak?
Biasanya kalau habis makan sup itu badannya jadi hangat.
Terus flu-nya bisa cepat sembuh, Mbak.
Dulu aku diajarin sama mamaku.
nggak usah repot repot mbak
Lagi pula kan kamu tinggalnya jauh di Bogor.
Kebetulan Tama, adikku mau ke Jakarta.
Dia mau lihat-lihat calon kampusnya nanti.
Nanti biar sekalian aku suruh dia mampir ke rumah Mbak.
Kasian adik kamu loh.
Lagian aku senang bisa bantu Mbak.
Siapa tahu nanti Al mau makan supnya.
Terima kasih ya.
Terima kasih banyak.
Mbak, aku minta alamat Mbak.
Nanti kamu mau ke Jakarta kan? Mbak nitip makanan ya. Nanti kamu kirim ke tempat Bu Rosa.
Lucu banget ya. Berarti ternyata waktu mama ngasih aku resep sup ayam itu dari mamaku sendiri.
Yes, itu dari mama kamu. Sup tim ayam terenak yang pernah mama coba. Itu resepnya dari mama kamu. Pantas kamu juga.
Pinter bikinnya. Ya, jadi tante tuh punya resep sup tim ayam enaknya. Ini ayam kampung pejantannya. Oke.
Terima kasih ya, terima kasih, Mas. Thank you. Masih ada lagi nggak ayamnya? Oh, mohon maaf, Bu, untuk stoknya tinggal itu aja. Tinggal.